Lagu Kebangsaan Indonesia Raya.
Pemberhentian dan pengangkatan Kepala Staf Angkatan Udara oleh Sekretaris Militer Presiden. Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor
Nomor 20 TNI tahun 2024 tentang pemberhentian dan pengangkatan Kepala Staf Angkatan Udara. Dengan
Rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya mengingat.
Dari jabatannya sebagai Kepala Staf Angkatan Udara, disertai ucapan terima kasih atas pengabdian dan jasa-jasanya yang
Telah disumbangkan kepada bangsa dan negara Republik Indonesia selama
Saat pelantikan pejabat sebagaimana dimaksud pada diktum kedua keputusan Presiden ini. Ditetapkan di Jakarta.
Jakarta pada tanggal 25 Maret 2024. Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Mengucapkan sumpah di hadapan Tuhan Yang Maha Esa berkenaan dengan pelantikan pada jabatan Kepala Staf Angkatan Udara. Harap dijawab pertanyaan.
Bersedia saya ambil sumpah menurut agama Islam? Bersedia. Harap saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Bahwa saya. Bahwa saya. Akan setia kepada. Akan setia kepada. Negara.
Negara Kesatuan Republik Indonesia. Negara Kesatuan Republik Indonesia. Yang berdasarkan Pancasila. Yang
Berdasarkan Pancasila Dan Undang-Undang Dasar dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Negara Republik Indonesia.
Segala peraturan perundang-undangan. Segala peraturan perundang-undangan.
Kepada bangsa dan negara.
Bahwa saya Dalam menjalankan tugas jabatan. Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan. Akan menjunjung tinggi.
Bekerja dengan sebaik-baiknya. Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab. Dan.
Bahwa saya akan menjunjung tinggi Sumpah Prajurit. Bahwa saya Akan.
Dimohon menuju meja penandatanganan.
Penandatanganan berita acara.
Kepala Staf Angkatan Udara.
Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Dimohon berkenan kembali ke tempat semula.
Saksi dan Kepala Staf Angkatan Udara.
Dimohon berkenan kembali ke tempat semula.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi TNI oleh Sekretaris Militer Presiden.
Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 26 TNI Tahun 2024 tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi TNI.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya.
Terhitung mulai tanggal ditetapkan keputusan Presiden Republik Indonesia ini.
Kedua, keputusan Presiden ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 5 April.
2024, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia dan Wakil Presiden Republik Indonesia berkenan menuju ruang tunggu utama.